Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Pemirsa, SEA Games 2023 atau edisi ke-32 resmi berakhir.
Phnom Penh, Kamboja pada Rabu malam.
Ribuan atlet dan ofisial dari 11 negara ASEAN.
Tampil dalam upacara penutupan yang dihiasi pertunjukan musik.
Tari hingga kembang api.
Panitia penyelenggara juga menampilkan atraksi tarian khas.
Bela diri Kamboja, Kun Bokator yang melibatkan sekitar 500 penari.
Seremoni penutupan ini lebih sederhana dibandingkan dengan pembukaan pada Mei silam.
Dalam kesempatan ini Kamboja sekaligus menyerahkan bendera SEA Games kepada Thailand.
Yang akan menjadi tuan rumah SEA Games ke-33 tahun 2025 mendatang.
Sementara itu Kamboja hanya finish keempat pada klasemen akhir.
Perolehan medali di belakang Vietnam, Thailand, dan Indonesia.
Dan berikut tampilan kelas.
Klasemen akhir SEA Games 2023 Kamboja.